Laporan berikutnya dari Jawa Timur.
Di mana bencana tanah retak melanda dua daerah di Jawa Timur.
Rekahan tanah di Kabupaten Trenggalek dilaporkan semakin parah.
Pemerintah setempat membentuk tim siaga terkait dengan bencana tanah retak di sana.
Keretakan tanah dan bangunan terus menghantui warga Dusun Sumbermadu, Kecamatan Tugu.
Trenggalek, Jawa Timur.
Sepekan terakhir, rekahan bertambah banyak dan semakin lebar.
Dari 21 rumah yang rusak, sebagian bahkan sudah dibongkar karena kondisinya tidak layak huni lagi.
Tak banyak yang bisa dilakukan pemerintah setempat.
Kecuali menunggu rekomendasi tim ahli dari Universitas Gadjah Mada, Yogyakarta.
Untuk darurat-darurat, enggak, ini daruratnya ini jangka panjang. Karena ini alam ini, tanah ini bergerak terus gitu. Jadi kita harus bikin decision. Nah, untuk membuat sebuah keputusan kita butuh tenaga ahli untuk menyusun istilahnya kajian akademisnya.
Menurut peneliti UGM, semakin parahnya retakan dan pergeseran tanah di Desa Pucang Anak.
Terjadi karena kemiringan tanah yang terlalu ekstrem.
Kondisi itu diperburuk oleh beban tanah berupa bangunan dan drainase yang buruk.
Kondisi alamnya itu yang memicu yang pertama jelas itu kelerengan.
Jadi kemiringan lereng di Trenggalek itu kita bisa cukup katakan unik ya di Jawa Timur.
Jadi dia tidak hanya
Hanya sebuah lereng dari sebuah pegunungan, tetapi dia berlereng-lereng.
Tim peneliti dari UGM masih melanjutkan penelitian di lokasi tanah yang retak hingga sepekan mendatang.
Kajian dilakukan untuk mengetahui seberapa besar potensi dan dampak yang akan ditimbulkan.
Apabila tanah sumber madu longsor.
Antisipasi bencana tanah retak, tanah longsor dan banjir juga dilakukan di Kabupaten Ponorogo.
Pemerintah Kabupaten dan Badan Penanggulangan Bencana Daerah Ponorogo.
Membentuk tim SAR penanggulangan bencana.
Selain mengerahkan tim gabungan BPBD, relawan, serta anggota Satpol PP, TNI, dan Polri.
Pemerintah kabupaten menyiapkan dana tanggap darurat hingga 5 miliar rupiah.
Berdasarkan data BPBD Ponorogo, bencana tanah retak berdampak terhadap 59 rumah.
Di Kecamatan Ngebel dan Slahung.
Alan Maulana, CNN Indonesia.